Saudara, hilangnya foto Presiden Joko Widodo di salah satu ruangan di kantor DPD PDI Perjuangan Sumatera Utara menjadi sorotan.
Tangkapan gambar hilangnya foto Presiden Jokowi terjadi ketika bakal Cagup Sumatera Utara Edy Rahmayadi mengembalikan formulir pendaftaran Cagup ke PDIP Sumut.
Di salah satu ruangan tempat konferensi pers tampak hanya ada foto lambang negara Garuda dan sebelah kanan foto Wakil Presiden Ma'ruf Amin.
Sedangkan foto Presiden Jokowi yang harusnya ditempatkan di sebelah kiri tidak ada.
Presiden Joko Widodo menanggapi santai soal tidak ada foto dirinya di kantor.
DPD PDI Perjuangan Sumatera Utara, sedangkan foto Wakil Presiden Ma'ruf Amin terpasang di ruangan.
Jokowi menanggapi itu hanya sekadar foto belaka.
Mas, Sekjen PBB atau ke Solo?
Saat ini foto Presiden Joko Widodo sudah kembali terpasang di DPD PDIP Sumut.
Kami tampilkan gambar sebelah kiri ketika pengembalian formulir Bacagup Edy Rahmayadi tanggal 6 Mei 2020.
Saat itu tidak, ataupun saat itu di ruangan tidak ada foto Jokowi.
Dan gambar sebelah kanan, gambar yang terbaru ini saudara, di ruangan yang sama.
Kini sudah terpasang foto Jokowi bersanding dengan Ma'ruf Amin.
Pasca viralnya foto Presiden Joko Widodo tidak terpajang di ruang rapat kantor DPP PDI Perjuangan Sumatera Utara.
Wakil Ketua Bidang Politik DPD PDI Perjuangan Aswan Jaya menjelaskan tidak ada unsur kesengajaan foto Jokowi sebelumnya jatuh tersenggol.
Aswan pun bilang ruangan tersebut sebenarnya masih tahap renovasi.
Namun banyaknya tim Edy Rahmayadi yang mengantarkan formulir pendaftaran sehingga ruangan itu dipakai.
Karena hanya persoalannya saja, error saja.
Jadi panitia rakor saat memasang backdrop tersenggol, jatuh, kacanya pecah.
Jadi tidak sempat di.
Ganti pada saat Pak Edi Rahmayadi datang.
Pak Edy Rahmayadi sendiri tadinya diterima di lantai 2 di ruang rapat.
Tapi karena ramai nggak cukup dinaikkan di lantai 3 ini.
Nah, ternyata di lantai 3 ini belum terpasang foto Jokowi yang jatuh.
Jadi ini hanya sekedar ketidaksengajaan saja, bukan unsur politik.
Sebelumnya, Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto mengatakan bahwa tidak ada arahan dari DPP PDI Perjuangan.
Meski demikian, ia tidak membantah bahwa pencopotan foto Jokowi juga terjadi di sejumlah daerah.
Tidak ada arahan dari DPP PDI Perjuangan karena Presiden ya saat ini adalah Pak Jokowi.
Dan wakil presiden adalah Bapak Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Ya, kami mendapat informasi bahwa itu terjadi di banyak wilayah.
Yang dilakukan ya sebagai respon ya bahwa seorang presiden itu sumpah setianya adalah menjalankan konstitusi dan undang-undang dengan selurus-lurusnya.